Tragedi di Stadion Kanjuruhan Kabupaten Malang, Jawa Timur menyisakan duka bagi Indonesia.
Selain 125 orang meninggal dunia, ratusan korban lainnya kini masih menjalani perawatan di rumah sakit.
Salah satunya Ahmad Prayoga Saputra, warga desa Kademangan, Kecamatan Pagelaran, Kabupaten Malang.
Ia masih dirawat di Rumah Sakit Umum Daerah Saiful Anwar Malang.
Kepada koresponden CNN Indonesia Robi Sofwan Amin, Yoga menceritakan kejadian yang dialaminya di tribun.
Lihat orang pada turun ke lapangan semua. Ya. Waktu itu belum ada apa-apa.
Atau apa.
Waktu balik apa anak-anak yang di bawah itu balik ke tribun, polisinya nembakin gas.
Air meningkat. Terus pas kejadian itu langsung Mas Yoga gimana?
Langsung cepet-cepet lari soalnya nggak bisa nafas.
Air mata itu.
Terus lah kok di pintu keluar itu kedesak-desak semua kan.
Pintunya posisinya terbuka atau tertutup?
Takut ada yang lagi gitu katanya.
Takut ada yang
Akhirnya malah nggak bisa keluar.
Mas Yoga datang ke situ sama siapa?
Sama teman saya berdua. Berdua.
Itu pada saat itu mau lari juga bareng.
Tapi saya pegang itu lepas.
Oh. Terus kondisinya anaknya udah.
Kondisinya yang di apa?
Dirasakan itu sakitnya pada bagian
oh jadi faktornya dua ya karena gas air matang sama terinjak rinjak itu